Sebagai karyawan ataupun pegawai memiliki penghasilan tambahan merupakan hal yang penting.
Karena penghasilan tambahan di luar pekerjaan utama dinilai mampu memberi perlindungan lebih aman untuk keuangan kita.
Apalagi pekerjaan utama karyawan tak luput dari ancaman PHK ataupun pengurangan pendapatan bulanan.
Lantas, seberapa urgensinya seorang karyawan perlu mempunyai side job?
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Gozi.
Selamat pagi, Mbak Prita.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Mbak Prita, kalau ngomongin penting nggaknya mungkin semua penonton merasa penting ya.
Tapi yang menarik adalah bagaimana sih menentukan urgensi itu, Mbak?
Apakah memang kita melihat dari segi income kita dirasa tidak cukup untuk menutupi pengeluaran?
Ataukah memang di awal mulai kita bekerja kita sudah memikirkan harus ada side job?
Harus ada usaha tambahan begitu, Mbak?
Oke, jadi untuk menjawab ini saya akan menggunakan teori financial planning.
Jadi pertama yang kita lakukan adalah membuat catatan atas pengeluaran yang sudah kita lakukan.
Nah, biasanya kita akan melakukan ini untuk rentang 3 bulan supaya kita bisa melihat pola yang kita lakukan selama ini.
Setelah kita membuat catatan tersebut, maka biasanya kita akan paham.
Oh, ini bentuk atau pola pengeluaran yang kita keluarkan untuk necessities.
Tes itu sesuatu yang wajib.
Lalu yang kita keluarkan misalnya untuk cicilan dan juga untuk hal-hal yang sifatnya lebih.
Kebutuhan yang menyenangkan atau bahkan keinginan.
Nah, dari angka ini lalu kita cocokkan dengan penghasilan setiap bulan yang pasti kita terima.
Kalau misalnya penghasilan setiap bulannya kita terima itu ternyata lebih besar daripada pengeluarannya.
Maka ini menjadi pilihan.
Apakah kita memang mau menambah penghasilan lagi dengan memiliki side job.
Tapi kalau pengeluaran kita ternyata sepertinya nih sama atau lebih rendah.
Sorry, lebih tinggi.
Dari penghasilan kita, maka kita kan cuma punya dua pilihan.
Berhemat atau menambah penghasilan.
Berhemat itu hanya bisa dilakukan untuk jangka pendek.
Maka untuk jangka panjangnya, opsi untuk menambah penghasilan dari side job barangkali harus kita ambil.
Mungkin awalnya dari situ.
Berarti ini sebuah keniscayaan ya, Mbak.
Apalagi kalau kita melihat dengan kondisi perekonomian global maupun dari Indonesia sendiri.
Gonjang genjing masih merupakan hal yang substansial ketika orang berpikir harus mendapatkan penghasilan tambahan.
Nah, tapi tadi.
Yang menarik adalah kita harus membuat neraca dulu.
Lalu apakah kalau yang sudah terlanjur nih Mbak.
Sudah punya pekerjaan tahunan, belasan tahun baru sadar nih.
Kayaknya saya butuh side job.
Lalu langkah awal seperti apa yang harus dilakukan, Mbak?
Pertama yang kita lihat tentu peraturan perusahaan, Mas.
Ini penting ya.
Karena jangan sampai kita melanggar aturan perusahaan.
Di mana mungkin ada kondisi-kondisi tertentu yang memang membuat kita tidak bisa memilih semua side job yang ada.
Jadi Anda harus melakukan itu.
Lalu yang kedua, Anda harus lihat ke diri masing-masing.
Sebenarnya dari 7 hari yang kita punya dalam satu pekan.
Itu kita bisa meluangkan di waktu yang mana.
Karena kan faktanya Mas Yuda tidak semua orang pekerjaannya misalnya Senin sampai Jumat ya.
Tapi bisa juga ada yang bahkan hari liburnya tuh di hari-hari biasa dan seterusnya.
Lalu yang ketiga, kita lihat lagi apa sih yang bisa kita lakukan.
Saya biasanya pakai tips 4E.
E yang pertama adalah easy.
Jadi pastikan apa yang kita kerjakan.
Itu hal yang mudah buat kita, Mas.
Bukan sesuatu yang harus kita pelajari lagi.
Kita sampai mendalami lagi.
Itu butuh waktu.
Lalu yang kedua adalah E-nya excellent.
Excellent artinya memang bukan cuma kita mudah.
Tapi kita memang bisa ngerjainnya dan bagus gitu ya.
Jadi istilahnya itu unggul lah kita dalam mengerjakan hal tersebut.
E yang ketiga itu harus earn.
Karena ada orang-orang yang ternyata udah punya side job.
Kok penghasilannya kayaknya kok tetap nggak bisa nutup.
Karena ternyata earningnya itu tidak sesuai dengan apa yang dia keluarkan.
itu dia yang dikeluarkan
Misalnya transportnya malah jadi lebih besar lah.
Atau dia jadi harus menitipkan anaknya di mana.
Dan pada akhirnya earning dari side job itu jadi sepertinya kurang berarti.
Dan E yang terakhir adalah enjoy.
Itu waktu dia untuk beristirahat dan lain-lain pasti akan berkurang.
Jadi kalau dia tidak enjoy, biasanya dia akan tidak melakukan itu dengan senang hati.
Dan kalau orang tidak melakukan dengan senang hati,
Sepertinya sih hasilnya jarang tuh yang akan bagus.
Mbak Prita, kalau tadi berita yang saya bacakan rata-rata berawal dari hobi ya Mbak ya.
Dan mereka pastinya enjoy, kemudian juga earning money-nya juga berbanding lurus ya.
Ketika mereka passionate menjalankan itu.
Tapi yang menjadi pertanyaan tadi Mbak menarik adalah ketika earn-nya ini.
Harus seimbang juga dengan bagaimana kita menghabiskan waktu.
Kemudian juga transport dan juga effort lainnya.
Nah, kadang-kadang itu sering diabaikan.
Lalu idealnya seperti apa sih, Mbak?
Kira-kira side job itu proporsinya berapa persen dari penghasilan bulanan?
Sehingga kita bisa merasakan ini perlu nih kita.
Fight untuk melanjutkan side job ini?
Kalau proporsi terhadap income bulanan itu kita agak susah tuh mengukurnya.
Kalau saya lebih mengukurnya adalah time yang kita pakai dengan earn yang kita dapatkan.
Jadi berapa banyak sih sebenarnya waktu yang kita pakai untuk bekerja?
Kita punya sebutannya adalah 1 jam ekivalen berapa rupiah.
Jadi di situ kita tahu, oh ternyata harga kita per jam tuh sekian ya.
Kita mendapatkan earning misalnya.
Kita kerja 1 jam, let's say dia punya pekerjaan sampingan sebagai guru yoga gitu misalnya.
Terus 1 jam dia ngajar mungkin earningnya saya nggak tahu ya.
Mungkin satu bulan, eh sorry, satu jam itu mungkin dapetin 1 juta.
Terus satu bulan dia mungkin nambah ngajar 4 jam.
Berarti tambahannya adalah 4 juta rupiah.
Nah, terlepas berapapun monthly income dia, saat dia mengeluarkan waktu 1 jam untuk mengajar,
Dia juga harus berpikir.
Oh, selain mengajar.
Kan saya ada transportnya.
Saya juga mungkin mesti membeli pakaian atau outfit untuk saya mengajar.
Nah, itu harus dihitung tuh sebenarnya berapa sih biaya yang kita keluarkan untuk kita bisa melakukan side job tersebut.
Maka dari 4 juta yang kita dapatkan itu harus tetap kita kurangi, Mas, dengan biaya transportasi dan juga biaya operasionalnya.
Jadi akhirnya kita tahu, oh bersihnya tuh kita dapat sekian.
Oke, sekarang kita hitung 4 jam plus mungkin commuting.
kita ternyata bersihnya dapat tiga juta rupiah
Worthy nggak? Nah, ini yang sebenarnya akan menjadi hitungan apakah memang side job tersebut itu layak kita teruskan atau tidak.
Yang menarik tadi di awal Mbak mengatakan memang kita perlu sedikitnya membuat neraca keuangan ya.
Bagaimana kira-kira penghasilan kita sebanding tidak dengan pengeluaran sehingga akhirnya diputuskan untuk mengambil side job ataupun usaha sampingan.
Kalau bicara side job ini kadang-kadang tidak pasti ya, Mbak.
Mungkin pekerjaan-pekerjaan tertentu mereka bisa lagi peak.
Dapetin job, tapi mungkin pada momen tertentu mereka tidak terlalu padat mendapatkan side job ini.
Lalu bagaimana bisa mendapatkan side job tadi untuk stabilisasi pengeluaran yang rutin?
Sementara tadi kita ketahui side job kan kadang-kadang ada, kadang-kadang tidak, Mbak.
Dua. Yang pertama memang jenisnya itu yang lepasan atau freelance kita sebutnya.
Nah, ini yang orang-orang mungkin berbentuk di akhir pekan.
Dia nyambi jadi MC atau mungkin dia suka main musik terus dia ngeband di waktu luangnya.
Itu contoh-contoh yang mana seperti yang tadi Mas Yuda bilang belum tentu hasilnya seperti ini.
Tapi jangan salah, juga ada beberapa side job yang memang sudah bisa kita lock nih.
Kenapa? Karena memang mungkin dia bisa meluangkan waktu secara pasti setiap hari Sabtu dan hari Minggu.
Maka mungkin Senin sampai Jumat itu adalah waktunya dia bekerja full time di kantor utamanya dia.
Sedangkan mungkin di hari Sabtu atau mungkin hari Minggu itu dia memang punya kontrak untuk bekerja sebagai tenaga lepasan yang dibayarnya itu adalah bulanan.
Nah, contoh-contoh seperti ini jenis pekerjaannya memang rata-rata adalah di bidang jasa.
Yaitu misalnya ya itu tadi kayak mengajar, atau misalnya dia jadi ilustrator, atau misalnya jadi translator yang memang sudah di lock secara bulanan, Mas.
Jadi bahasanya.
kalau memang anda mengutukkan jenis jenis pekerjaan atau side job yang memang penghasilannya itu maunya rutin

Yang memang penghasilannya tuh maunya rutin, nah carilah jenis pekerjaan yang memang memungkinkan untuk memberikan kontrak retainer fee. Biasanya kontraknya tuh kalau nggak 3 bulanan, 6 bulanan, atau 1 tahun gitu kira-kira. Ya.
Ini Mbak, terakhir Mbak, mungkin bisa diberikan tips selain dari 4E tadi ya.
Efisien, kemudian juga bagaimana bisa memberikan uang atau earning dan juga enjoy.
Terutama kalau kita melihat potensi dari masing-masing individu sehingga mereka bisa mendapatkan side job, earning money, tapi di sisi lain juga enjoy.
Yang paling penting adalah tentu saja memahami financial plan kita masing-masing.
Karena bagaimanapun esensi dari punya side job itu kan tambahan penghasilan.
Dan harapannya tambahan penghasilan ini menambah kesejahteraan kita.
Maka kita juga harus lebih disiplin saat dapat uangnya, kemudian kita bagi untuk apa.
Saya ingatkan kembali pembagiannya itu kalau bisa.
Adalah untuk tiga hal.
Sehingga saat kita dapat penghasilan utama plus penghasilan tambahan, ini harus dihitung dua-duanya secara berbarengan.
Saving ini nanti akan terbagi-bagi untuk dana darurat, dana menabung, dan juga dana berinvestasi.
Lalu yang kedua, pastikan side job Anda itu memang betul-betul menambah kesejahteraan untuk keluarga Anda.
Cara melihatnya adalah evaluasi kesehatan keuangan.
Jadi setiap tahun pastikan ada nggak aset yang bertambah atau ada nggak utang yang berkurang.
Nah, dari situ ketahuan sebenarnya penambahan side job ini memang betul nggak menambah kesehatan keuangan dan kesejahteraan keuangan Anda.
Dan yang terakhir tips dari saya untuk yang punya side job itu banyak-banyak membuka mata dan peluang lah kira-kira.
Karena kadang-kadang dari side job yang awalnya hanya sampingan.

Malah menjadi hal yang mungkin akan dia kerjakan berikutnya.
Gitu loh, pada saat mungkin dia jelang pensiun atau mungkin nanti malah dibantu oleh pasangannya.
Pasangannya tadinya mungkin mengurus anak full time, anaknya mulai besar.
Akhirnya malah bisa meneruskan side job yang tadinya dirintis oleh pasangan yang lain gitu kira-kira.
Ya, Mbak Prita, terima kasih sekali.
Sepertinya perbincangan ini memberikan pemahaman ya bahwa side job itu memang harus banyak hal yang dipertimbangkan.
Tidak sekedar mentang-mentang ada tawaran, tapi juga tadi beberapa hal yang harus dihitung juga.
Dan juga kita lihat prospek ke depannya sehingga kita juga dapat cuan tapi juga menikmati dan juga bisa menjadi prospek ke depannya.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Mbak.
Salam sehat selalu.